Dari moda transportasi laut kita ke transportasi darat, Saudara. Pada Sabtu pagi Terminal Induk Kota Bekasi, Jawa Barat dipadati oleh pemudik.
Meski harga tiket naik 100%, pemudik tetap membeli tiket.
Demi mendapatkan tiket bus, pemudik rela antre sejak subuh tadi.
Mayoritas tujuan pemudik ke sejumlah kota di Jawa Tengah, di antaranya Tegal, Pekalongan, Slawi, dan Purworejo.